Ini benar-benar gawat.
Ini nggak boleh dibiarin.
Terlalu berbahaya kalau dibiarin.
Ibu dan anak harus dipisahkan.
Dan Cahaya akan benci seumur hidup sama Akang.
Aku harus.
Bagaimana supaya ibu dan anak saling membenci?
Aku mau kok percaya sama kamu, Sat.
Tapi di dalamnya aku tuh di sini kayak ketahan gitu, Satria.
Aku udah coba untuk percaya sama kamu.
Tapi aku nggak bisa.
aku mesti ngapain ya
Aduh.
Aku mesti buktiin apa lagi sama kamu?
Ayah, kamu minta bukti kan?
Kalau aku benar-benar.
Cinta sama kamu, Ayah.
Aku akan buktiin.
Sampai kamu gak bisa lagi nolak aku.
Dan sampai kamu terima cinta aku.
Dasar supir tolol.
Saya pakai, bukannya diisiin.
Sama siapa coba?
Ada yang bisa saya bantu, Bu? Nggak ada, nggak perlu. Kalau ibu mau selamat, serahin seluruh.
Cepat, Rai.
Ibu, ibu nggak apa-apa.
Ibu nggak apa-apa, Bu?
Ya ampun, Bu.
Kok bisa seperti ini sih?
Enggak apa-apa. Ini cuma luka kecil. Sudah.
Kamu nggak usah ngurusin ibu. Kamu kan benci sama ibu.
Ini bukan masalah siapa yang benci sama siapa kok, Bu.
Tapi saya pernah kerja di rumah sakit.
Saya tahu ini kalau dibiarin tuh bisa infeksi.
Ya, Bu. Ya.

Ya, nanti saya bersihkan luka ini di rumah.
Lagian ibu juga, masa kalau malam-malam tuh harus lebih waspada.

kan gak semua orang baik

Ada hal seperti ini kan ibu sendiri yang repot kan, Bu?
Untung aja. Kalau misalkan saya nggak ngelihat ibu gimana?
Kamu itu ternyata baik sekali ya.
Kamu masih mau perhatikan ibu?
Padahal kamu kan benci sekali sama ibu.
Sebenarnya.
Saya nggak benci kok sama ibu.
Ya, tapi karena masalah ibu sama bapak aja, jadi saya serba salah, Bu.
Sebenarnya saya ngerasa nyaman sekali kalau ada di dekat ibu.
Ya, Ibu pakai bilang sama Bapak kalau saya anaknya Ibu, itu yang bikin Bapak marah besar, Bu.
Ibu janganlah bicara seperti itu, Bu.
Jangan berpikiran seperti itu, Bu. Saya ini anaknya bapak saya kok.
Kalau begitu Ibu minta maaf sama kamu.
Dan bapak kamu.
Ibu nggak akan pernah nyakitin bapak saya lagi, Bu.
Saya serius kok, Bu.
Kalau memang itu mau kamu.
Tapi ingat ya.
Ibu lakukan ini cuma karena demi kamu.
Bener kan? Berarti saya benar, ibu tuh orangnya memang baik.
Kalau gitu kita sekarang sudah boleh baikan dong.
em pots ya ibu
Hmm.
tidak ada alexandra
Makan siang.
Kamu mau?
Dua kalau gitu.
Ke mana anak perawanku satu-satunya?
Udah dicari ke mana-mana kok nggak ada.
Sama si Pertiwi.
Ini benar-benar gawat.
Ini nggak boleh dibiarin.
Terlalu berbahaya kalau dibiarin.
Ibu dan anak harus dipisahkan.
Dan Cahaya akan benci seumur hidup sama aku.
Aku harus cari cara.
Bagaimana supaya ibu dan anak saling membenci?
Ibu nggak usah antar sampai ke dalam.
Nggak usah ini.
Saya tinggal masuk kok, Bu.
Nanti kamu dimarahin.
Kalau gitu sampai besok ya.
Rasanya kok berat sekali berpisah sama ibu itu.
Padahal kan baru beberapa saat yang lalu.
Aku menganggap ibu itu jahat sekali.
Tapi kenapa rasanya
Ibu Pertiwi itu beda sekali untuk aku ya.
Diantar siapa kamu?
Sama ibu-ibu galak yang suka nyiksa bapak kan?